Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo memprediksi
Sejak Selasa malam 4 Mei hingga sehari sebelum larangan mudik berlaku pada 5 Mei 2021 ini akan terjadi puncak arus mudik.
Untuk itu perlu pengawasan ketat dari tiap-tiap daerah untuk mengawasi warga yang pulang dari perantauan.
Sehari menjelang diberlakukan larangan mudik.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melakukan peninjauan di dua titik yang dijadikan checkpoint.
Yakni exit tol Pejagan dan Desa Kecipir Losari.
Gubernur mengantisipasi lonjakan pemudik dengan meminta kepada jajaran Polri, TNI, dan pemerintah daerah.
Untuk bersiap dengan menjaga semua pintu masuk yang menuju Jawa Tengah.
Ganjar juga meminta agar mengawasi secara ketat jalur-jalur tikus atau jalur alternatif yang ada di wilayah-wilayah perbatasan.
Aparat kepolisian diminta cermat dalam mengawasi kendaraan yang akan masuk Jawa Tengah.
Saat ini banyak pemudik yang berusaha mengelabui petugas dengan berbagai macam cara.
Kita memperkirakan saja mudah-mudahan masyarakat tidak melakukan itu, semua mengikuti ketentuan sehingga kita bisa aman. Saya hanya mengingatkan terus dan saya tidak pernah bosan, ingat kejadian di Pati ya, itu satu orang pulang bisa 38 orang tertular. Ini saya ingatkan terus itu, saya nggak akan bosan. Nah sekarang pihak kepolisian didukung TNI sama Pemda semua siap.
Jadi pintu-pintu masuknya semua kita jaga dengan berlapis-lapis.
Termasuk nanti kita minta bantuan dari Pemkab yang jalur-jalur tikus, jalur jangkrik, jalur cacing.
Pokoknya semua lah sembarang kalir itu mesti dijaga semuanya.
Dan kita siapkan nanti dukungan untuk tes antigen ya, biar ada pengetesan lah buat masyarakat nanti yang lewat.
Berdasarkan data tahun lalu, ada 1 jutaan warga Jawa Tengah yang tetap pulang kampung.
Maka dari itu di tingkat kabupaten kota harus melakukan berbagai tindakan.
Antara lain dengan menyiapkan tempat isolasi, rapid antigen dengan melibatkan petugas pelayanan kesehatan di masing-masing daerah.
Sementara Polres Brebes menyiapkan rekayasa berupa kanalisasi di jalur Pantura maupun tol.
Kanalisasi ini diterapkan mulai 6 Mei bertepatan diberlakukan larangan mudik.
Ya, dari untuk
Khusus Dermaga Cipir, nanti dari arah barat ya ke arah timur nanti kita sudah kanalisasi.
Dari kendaraan yang truk yang bermuatan logistik termasuk alat kesehatan, sembako, dan material.
Nanti kita arahkan lurus ke arah Semarang.
Kemudian yang bagi R2, kendaraan penumpang dan kendaraan pribadi nanti kita arahkan masuk ke terminal Kecipir.
Nah, di terminal Kecipir inilah kita lakukan pemeriksaan.
Pemeriksaan itu mulai dari identitasnya.
Surat-suratnya, surat artinya dalam arti ini surat izinnya dari pengemudi tersebut ya.
Kemudian nanti barang bawaannya, plat nomor kendaraannya.
Kalau memang dinyatakan pemudik, ya nantinya kita akan putar balik ke arah Jakarta.
Tapi kalau memang masyarakat lokal ini, ya kita arahkan lurus ke arah Tegal maupun Semarang. Seperti itu.
Pengetatan ini bertujuan meminimalisir penyebaran COVID-19 di Jawa Tengah yang dimungkinkan dibawa oleh pemudik.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.